Pelaksanaan sholat Id di Masjid Jami Kota Malang, Jawa Timur ikut memakai halaman parkir dua gereja.
Saling pinjam fasilitas seperti ini sudah menjadi kebiasaan sejak puluhan tahun.
Sementara di Bali, petugas keamanan adat atau pecalang turut menjaga warga yang melaksanakan sholat Id di Bali.
Seperti tahun-tahun sebelumnya, salat Id di Masjid Jami Kota Malang tahun ini juga menggunakan dua halaman gereja.
Warga menggunakan halaman Gereja Immanuel dan Gereja Katolik Hati Kudus Yesus yang letaknya berdekatan.
Pihak gereja membuka halamannya untuk dipakai jemaah yang tidak kebagian tempat di dalam masjid.
Halaman gereja yang terletak sekitar 100 meter dari Masjid Jami dipenuhi jemaah perempuan.
Sedangkan jemaah laki-laki berada di depan gerbang sepanjang Jalan Basuki Rahmat.
Kota Malang. Aktivitas umat Islam menggunakan halaman gereja sudah dilakukan sejak puluhan
Tahun. Bahkan para pemuda gereja turut membantu memberikan alas dari koran bekas dan menyiapkan.
Minuman untuk para jemaah. Memang halaman gereja ini sudah bertahun-tahun dibuka untuk
Sholat Id dan juga kalau diperlukan perayaan sholat.
Tapi biasanya Idul Fitri setiap tahun dan itu sudah dimaklumi oleh semua bahwa tempat ini akan.
Dipakai itu sudah bertahun-tahun sehingga tidak ada lagi negosiasi atau apa pun juga. Pokoknya gereja.
Sudah tahu bahwa halaman gereja pasti akan dipakai untuk sholat Id pada setiap Idul Fitri.
Sementara itu, ribuan umat Islam di Bali hari ini menggelar salat Id di lapangan Lumintang dan
Pasar Bali. Selain TNI Polri, petugas keamanan adat atau pecalang juga turut serta dalam menjaga
Pelaksanaan salat Id. Menurut salah seorang pecalang, hal ini sudah berlangsung dari tahun
Ke tahun setiap ada kegiatan keagamaan sebagai bentuk keharmonisan antar umat beragama. Ya, ini.
Setiap tahun diadakan pengamanan untuk pecalang 6 orang.
Jadi gimana?
Tanggapannya?
Ya ada.
jadi gimana tangga banyak
jadi gimana tangga banyak
jadi gimana tangga banyak
jadi gimana tangga banyak
jadi gimana tangga banyak
Sembahyangan untuk menjadi pengaman pecalang karena ini wilayah Banjar Lumintang yang punya, Pak.
Usai salat berjamaah, warga juga mendengarkan khotbah yang menyampaikan agar umat Islam hidup.
Rukun antar sesama dan berdampingan seperti masyarakat Bali yang heterogen.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Idul Fitri adalah hari di mana
Umat Islam merayakan kemenangan, Idul Fitri juga menjadi momen yang istimewa karena di dalamnya mengandung nilai-nilai kebaikan dan saling bermaafan.
Perayaan Idul Fitri tahun ini bersamaan dengan masih panasnya situasi politik pasca gelaran Pilpres.
Perbedaan pandangan politik melahirkan polarisasi dan juga gesekan di tengah masyarakat.
Melihat situasi hari ini sebagai bangsa yang besar dan juga beragam, bagaimana seharusnya kita memaknai Idul Fitri?
Kita akan ulas malam hari ini bersama dengan para tokoh yang spesial malam hari sudah hadir di Prime News dan juga dari luar studio.
Di studio sudah ada Romo Frans Magnis Suseno, Rohaniawan atau Budayawan. Selamat malam, Romo Frans.
Alhamdulillah baik. Habis silaturahmi juga tampaknya Romo hari ini.
Baik, dan di luar studio ini juga ada sahabatnya Romo Frans, ada Buya Syafi'i Ma'arif, tokoh agama.
Buya Syafi'i, selamat malam. Assalamualaikum.
Kabar baik semuanya di sini, Buya.
Baik, Buya, kita bicara mengenai Idul Fitri ini.
Yang kemudian kita sudah rayakan sepanjang hari ini dan juga besok.
Tapi kita tahu bahwa momentum Idul Fitri tahun ini juga bersama dengan tahun politik.
Di mana kita tahu situasi hari ini begitu banyak gesekan, perbedaan pandangan politik.
Dan juga adanya polarisasi di masyarakat.
Dari Buya sendiri, bagaimana sebetulnya kita seharusnya sebagai bangsa memaknai momentum Idul Fitri di tengah-tengah situasi kita hari ini, Buya?
Oh, bagi saya sebenarnya jalannya gampang kok.
Coba saya berikan dulu landasan teologisnya ya.
Dalam Al-Quran, Al-Baqarah 183 itu.
Salah satu tujuan yang ingin diraih oleh puasa itu.
La'allakum tattaqun.
Ya, mudah-mudahan kamu dengan berpuasa akan menjadi orang yang bertakwa.
Kemudian dijelaskan oleh ayat yang lain dalam surah Ali Imran 133 dan seterusnya itu.
Siapa itu orang yang bertakwa itu?
Pertama lembaga berikut itu kan ada tiga ciri.
Yang pertama orang yang mau berbagi hartanya.
Jadi harta mempunyai fungsi sosial.
Mau menafkahkan, memberikan hartanya itu kepada orang lain.
Yang kedua, ini yang penting, mampu menahan marah.
Wal kadhiminal ghaidha istilahnya, mampu menahan marah.
Yang ketiga yang penting lagi mau memaafkan orang lain.
Ini kan cocok sekali nih.
Ini masa dengan politik ini kita mau marah-marah terus.
Betul serius itu.
Itu kan ritual sekali 5 tahun kita lakukan. Ya.
Jadi ya, jangan terlalu apa ya, jangan dibawa Tuhan ke sinilah.
Kalau dari Buya sendiri melihatnya kenapa kemudian pasca politik ini
Pasca pilpres kemudian bangsa kita begitu banyak perpecahan itu kenapa?
Apakah kemudian kita salah memaknai demokrasi, salah memaknai pemilu itu sendiri, itu kenapa, Buya?
Saya rasa tidak begitu.
Ini kan sejak berapa tahun terakhir ini.
Kita hidup di sebuah era yang disebut namanya politik pasca kebenaran.
Politik pasca kebenaran.
Itu artinya orang tidak lagi melihat fakta.
Orang melihat penuh gosip, hoax, segala macam tidak kebenaran.
Dan itu diulang-ulang kan, kalau Anda baca pokoknya bukunya Hitler ya, Mein Kampf.
Itu Pak Romo paham sekali itu.
My Struggle, kata Hitler, kalau kebohongan itu hoax itu diulang-ulang.
Itu orang akan percaya itu sebuah kebenaran.
Itu yang sedang berlaku sekarang ini.
Di politisi ini menurut saya tidak mau dewasa.
Sebenarnya semestinya kita sudah 72, 74 tahun merdeka ya.
Semestinya kita makin dewasa lah.
Dan politisi ini mau naik kelas menjadi negarawan.
Gitu. Itu yang kurang di Indonesia.
Oke baik, saya ke Romo Frans kalau begitu.
Romo, sebagai negara yang
Beragam, kita merayakan Idul Fitri.
Tapi kemudian kita tahu bahwa situasi hari ini ada hal-hal yang tidak mengenakan ya bagi bangsa kita.
Menurut Romo seharusnya masyarakat seperti apa sih?
Kemudian memaknai perbedaan ini.
Kemudian untuk kepentingan bangsa dan juga untuk para elit sendiri.
Dalam situasi politik hari ini, Romo?
Menurut saya sebetulnya Idul Fitri itu suatu kesempatan bagi kita semua.
Bukan hanya bagi umat Islam.
Dalam Idul Fitri, saudara-saudari Muslim.
Mengalami bahwa mereka menang terhadap nafsu-nafsu.
Bisa menguasai diri itu hari kemenangan.
Suatu tradisi yang amat bagus.
Karena dengan saling mohon maaf, hati kita menjadi ringan.
Nah, kalau kita memakai Idul Fitri itu untuk saling mohon maaf.
Mungkin kita emosi, mungkin kita a priori.
Saya kira perpecahan-perpecahan yang kelihatan itu tidak akan serius.
Dan masih ada satu hal yang saya anggap juga penting.
Sesudah pemilihan tanggal 17 April.
Saya sebetulnya mendapat kesan bahwa masyarakat sendiri tidak ada masalah.
Mereka menerima hasil pemilihan ini.
Ada yang menang, Kalah. ada yang kalah.
Yang punya masalah hanya sebagian dari elit.
Dan itu memang serius.
Masalahnya apa menurut Romo dari elit-elit itu kemudian?
Mungkin karena rebutan kekuasaan.
Kekuasaan itu membawa ke arah hoax.
Pasca kebenaran yang dikatakan Buya.
Kebenaran tidak mainkan peranan.
Sebetulnya di dalam masyarakat.
Kita, baik dari mereka yang memilih presiden maupun yang mereka memilih Prabowo.
Ada kesediaan untuk menerima situasi itu dan berjalan terus.
Jadi itu yang Romo lihat bahwa sebetulnya di masyarakat ini tergantung bagaimana elit menyampaikan narasi-narasi mereka.
Sehingga seharusnya momentum Idul Fitri ini adalah saat yang paling tepat ya untuk semua kita anak-anak bangsa.
Ya, masalahnya lebih kasar mungkin pamrih elit.
Yang sebagian dari elit, tidak semua.
Yang tidak bisa menerima kalah mungkin karena macam-macam kepentingan. Ya, baik.
Romo dan juga Buya, di tengah situasi hari ini tadi sudah kita dengarkan apa yang kemudian menjadi perspektif Buya dan juga Romo soal situasi bangsa kita hari ini.
Kita juga hari Idul Fitri.
Lalu kalau kemudian untuk mencairkan suasana ini juga sebaiknya kita menggunakan pendekatan apa sih Buya dan juga Romo?
Tapi nanti dijawab, kita harus jeda terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Anda kembali di Prime News, saya masih bersama dengan Romo Frans dan juga Buya Syafi'i Ma'arif dari luar studio.
Saya akan ke Buya lagi kalau begitu.
Buya, tadi Romo sudah menjelaskan bagaimana situasi hari ini menurut perspektifnya Romo Frans yang juga agak-agak mirip dengan apa yang Buya sampaikan.
Terutama kita masuk ke era post truth ini ya.
Tapi kalau dari yang Buya lihat bahwa politik kita saat ini setelah hari raya, apa namanya, setelah gelaran Pilpres, kemudian hari ini kita juga mengharapkan ada rekonsiliasi secara nasional sebetulnya.
Apa sih Buya faktor-faktor yang membuat apa namanya rasanya perbedaan itu sekarang menjadi sebuah persoalan begitu?
Apakah kemudian karena penggunaan cara-cara berpolitiknya kah dari para elit tadi Romo katakan, atau mungkin ada unsur-unsur lainnya, Buya?
Saya rasa beginilah ya, agar kita lebih dewasa ya dalam menjaga keutuhan bangsa ini, itu memang kita harus bisa mengendalikan egoisme kita.
Itu yang penting. Egoisme itu bisa macam-macam untuk kekuasaan, untuk ekonomi dan macam untuk pengaruh.
Itu kita kendalikan, jangan dibunuh ya, tapi dikendalikan gitu. Dan itu memerlukan sikap negarawan.
oleh itu saya berharap elit politik itu bisa mengendalikan
Elit politik ini, itu saya katakan ini, mau belajar, mau naik kelas, jangan tetap di situ.
Dan nanti siapa pun yang terpilih ya diputuskan oleh MA, oleh MK ini, itu dia menjadi presiden seluruh rakyat, bukan lagi presiden yang mendukungnya.
Seluruh rakyat walaupun tidak memilih dia, dia harus melakukan rakyat itu secara adil, jujur, fair ya.
Jadi itu memang anak-anak bangsa semua. Jadi presiden seluruh Indonesia.
Itu yang perlu ditegakkan. Ya.
Oke, baik. Buya, kalau kita melihat politik belakangan ini kan menciptakan sebuah polarisasi ya di tengah masyarakat.
Baik yang berbeda pilihan, ada kemudian hal-hal yang sifatnya memanaskan situasi begitu.
Kalau Buya lihat, apakah kemudian kita sebagian pihak menilai ini mungkin karena penggunaan politik identitas oleh para elit?
Apakah itu juga menyumbang satu, ada sumbangsih dari penggunaan politik elit dalam polarisasi yang terjadi?
Pada hari ini, Buya, berkaitan dengan penggunaan politik identitas?
Ya, memang nampak itu. Sebenarnya politik identitas itu kalau dikendalikan tidak apa-apa juga sebenarnya ya.
Tapi kalau itu dipakai untuk menghancurkan lawan ya, dipakai segala cara ya, semua dihalalkan, itu jadi merusak dia.
Ini bangsa ini kan bangsa plural sekali nih. Kita harus yakin, ya, pegang itu. Plural itu artinya kita memang berbagai.
Dan bangsa ini dibangun ratusan tahun loh ya, bisa kita begini.
Jadi para pendiri bangsa itu bukan main mereka berjuang itu, bagaimana mau menjadikan bangsa yang menjadi utuh semacam ini.
Jadi kalau ini dirusak lagi, itu berarti kita berkhianat kepada bangsa ini. Itu yang tidak boleh diteruskan.
Jadi dulu kan sudah ada ya, Pak. Siap menang, siap kalah, pegang itu.
Oke, baik Buya.
Bangsa yang plural, kalau dari Buya sendiri artinya bagaimana melihat bangsa yang plural ini harusnya merayakan Idul Fitri sebagai momentum yang baik.
Merayakan Lebaran untuk kemudian bisa saling silaturahmi.
Seperti apa seharusnya kita semua menjadikan momentum hari ini sebagai titik balik untuk politik kita ke depan, Buya?
Yang penting itu kita tundukkan ego, saya katakan tadi ya. Kita tundukkan kepentingan sesaat.
Pikirkan Indonesia kalau bisa bertahan sampai hari kiamat gitu.
Dipikirkan begitu. Kalau tidak, ini anak cucu kita ini cerai berai semacam kan tidak benar nih.
Dan Anda lihat petanya Pilpres itu memang agak mengkhawatirkan ya.
Sesungguhnya menurut saya itu bisa diatasi kalau elit-elit ini ya mau lebih waras membaca peta ini.
Romo Frans bagaimana? Ada tambahan mengenai apa yang tadi disampaikan oleh Buya?
Atau mungkin kita juga bicara mengenai penggunaan politik identitas yang mungkin juga menjadi salah satu penyebab polarisasi yang terjadi di masyarakat hari ini.
Saya tentu sangat setuju dengan yang dikatakan Buya.
Saya merasa Idul Fitri itu kesempatan untuk mengembalikan sikap tanpa pamrih.
Saya masih mengharapkan dari elit itu juga. Saya tidak berpendapat bahwa elit itu perlu dicurigai atau sebagainya.
Hendaknya mereka tanpa pamrih melihat bahwa mereka harus melayani bangsa Indonesia, melayani bangsa Indonesia seluruhnya.
Jadi jangan mencari kuasa sendiri, jangan mencari uang, korupsi perlu diberantas juga.
Dan kalau begitu kita bisa kerjasama, kita bisa punya partai-partai yang dalam oposisi, bukan oposisi yang mutlak, tetapi yang kritis terhadap yang lain-lain.
Kita bisa bersama-sama membangun suatu masa depan.
Di.
Dasar di dalam masyarakat itu ada.
Dan Idul Fitri dengan situasi di mana kita silaturahmi, saya dua kali silaturahim hari ini adalah suatu kesempatan yang bagus di mana kita membangun saling menerima dan saling menghargai.
Pembelahan di masyarakat begitu terasa adalah salah satunya misalnya adanya penggunaan populisme agama begitu.
Itu bagaimana Romo melihat itu?
Di tengah bangsa yang majemuk seperti ini?
Masalahnya dengan populisme adalah bahwa kata kita diganti dengan kata kami.
Daripada kita semua orang Indonesia, kami menuntut bahwa kami mendapat lebih banyak perhatian.
Tentu saja semua berhak untuk menuntut mendapat perhatian.
Tetapi yang kami selalu harus menjadi kita, kita ini semua.
Jadi populisme itu sepertinya memfokuskan hanya pada satu kelompok.
Mungkin ada kekecewaan, mungkin ada perasaan tidak adil, tetapi mungkin juga bahwa sebetulnya tidak ada masalah, tetapi diangin-anginkan.
Lagi pasca kebenaran, post truth ini, perasaan bahwa kami tidak diperhatikan dan itu bisa berbahaya.
Jadi kita memang harus lepas dari sudut pandang populistik itu.
Kita harus melihat kita semua bersama-sama membangun masa depan, saling menghormati, saling menghargai, saling menyejahterakan.
Apakah itu sekarang menjadi sulit, Romo, setelah apa yang terjadi beberapa bulan belakangan ini?
Kesan saya dalam masyarakat.
Masyarakat sebetulnya tidak ada masalah sungguh-sungguh.
Yang saya lihat di kampung yang saya lewati, nggak ada masalah sama sekali.
Kehidupan berjalan biasa, orang senyum, orang tertawa, orang berteriak, orang biasa.
Jadi masyarakat kita menurut saya secara psikis dan secara mental masih sehat.
Jadi itu suatu modal yang baik untuk masa depan. Saya agak optimistis.
Buya, bagaimana?
Buya, ada tanggapan tidak dari apa yang tadi disampaikan oleh Romo Frans itu?
Kalau di masyarakat sebetulnya tidak ada apa-apa.
Justru di level atasnya ini yang harusnya ini harus kita dorong bersama untuk kemudian bersatu begitu. Ya.
Saya setuju itu ya.
Jadi yang masalah sekarang elit atau pemimpin.
Jadi bukan rakyat, rakyat jelata itu permintaannya kan tuntutkan sederhana sekali, cukup.
Makan, pangan, kesehatan, pendidikan cukup bagi mereka.
Jadi ini memang dikompori ya, karena ada pertarungan ingin berkuasa ini.
Boleh berkuasa kalau kita sudah memakai sistem demokrasi.
Itu memang kita pakai apa namanya itu.
Kaidah-kaidah demokrasi itu.
Ini dulu kan waktu pertama kali sudah dikatakan, siap menang, siap kalah. Pegang itu saya katakan.
Jadi jangan diubah lagi itu.
Siapa pun 01, 02, bagi saya kalau menang secara fair, secara elegan, ya kita terima.
Tapi Buya, pendekatan apa yang seharusnya bisa dilakukan oleh para elit atau kita semua untuk bisa kembali bersatu begitu?
Ke depannya pendekatan apa? Apakah pendekatan kultural atau apa, Buya?
Bisa kultural dan bisa juga inilah.
Kita endapkan sedikit ya, kita kalau bahasa Jawa itu apa ada istilah bagus waktu Romo saya sangat faham tuh, agak ada apa bahasa Jawa itu menep.
Jadi itu artinya agak mendalam ya, kita renungkan ya.
Apakah kita mau korbankan bangsa ini untuk pertentangan politik yang sungguhnya sangat biasa ya.
Bukan sesuatu yang luar biasa ini.
Tapi kemudian dipakai agama, pakai Tuhan segala macam.
Tuhan jangan diseret-seret ke politik yang semacam itu.
Itu menghina Tuhan itu, tidak bisa semacam itu.
Itu yang Buya lihat saat ini digunakan oleh.
Ibadah dipakai, itu tidak betul.
itu yang kemudian
Ya Buya, itu yang kemudian.
Digunakan mana?
Penggunaan agama, tempat-tempat ibadah itu yang Buya lihat justru semakin membuat perbedaan itu begitu terasa saat ini.
Di tengah situasi politik artinya.
Karena para elit ini termasuk juga beberapa mubaligh ya, beberapa dai itu mengeksploitasi keadaan ini.
Saya katakan begini, semua agama ya, termasuk Islam, itu ingin membangun peradaban.
Peradabannya asri, peradabannya bukan membangun kebiadaban.
Ya, bukan membangun yang bisa merusak masyarakat, yang merusak persaudaraan.
Sebab bumi planet yang satu ini untuk semua orang. Ya.
Termasuk Nusantara kita.
Termasuk untuk siapa saja.
Termasuk orang yang mungkin tidak beriman berhidup di sini.
Asal kita saling menghargai.
Masa mau dengan persoalan ini aja kita bawa ke apa namanya ke politik kekuasaan, mau tidak mau damai segala macam itu jangankan.
Jangan kerdil, jangan kerdil.
Bangsa ini bangsa besar.
Jangan dipimpin oleh orang-orang yang kerdil.
Baik, Buya terakhir, apakah kemudian apa yang diinginkan oleh publik, sebagian besar publik
Bahwa segera ada rekonsiliasi nasional itu menjadi sangat urgent, sangat perlu untuk kita lakukan hari ini untuk politik kita ke depan.
Betul itu sudah betul. Jadi kita lihatlah proses MK ini ya.
Itu kan sudah mula-mula kan ada pihak yang tidak mau melalui MK.
Ada people power, itu kan gertak sambal semacam itu.
Tapi ini kan sudah mau MK, kita lihat aja.
Siapa apa pun nanti keputusan diterima dengan baik.
Jangan macam-macam lagi lah. Kita lelah dengan bangsa ini.
Sangat melelahkan ya politik kita ini.
Kampanye juga terlalu lama ya.
Bulan, 7 bulan kampanye. Terlalu lama, itu melelahkan.
Dan juga banyak KPPS yang meninggal itu saya tidak rela itu.
Romo Frans, apa yang kita harus syukuri sebagai bangsa, sebagai refleksi kita di Hari Idul Fitri?
Di tengah bangsa kita yang beragam ini dan bagaimana kita seharusnya ke depan menatap Indonesia.
Setelah banyaknya konflik yang terjadi belakangan ini.
Kalau saya tentu mensyukuri bahwa dengan segala macam konflik, ketegangan yang kita alami.
Sebetulnya persatuan kita masih sangat kuat.
Hubungan di dalam masyarakat antara masing-masing etnik.
Tetapi terutama antara agama-agama sebetulnya masih sangat baik.
Dan itu suatu modal untuk masa depan.
Kita memang harus melakukan rekonsiliasi.
Tentu kita harus menerima kerangka hukum, kerangka konstitusional.
Untuk menjalani, memecahkan masalah-masalah kita.
Jadi terima misalnya yang diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Lalu saya kira akan menjadi beres.
Tapi kesan saya di Indonesia, negara yang multi agama itu sebetulnya hubungan antara umat beragama.
Masih sangat baik dilihat di tingkat dunia. Baik-baik saja ya.
Tapi kalau kemudian para elit ini memanfaatkan isu itu sebagai komoditas politik.
Itu yang berbahaya, Romo.
Bisa menjadi suatu bahaya, tentu bisa menjadi primordial atau sebagainya.
Tapi sekarang belum sampai.
Oke, mudah mudahan itu bisa segera diatasi apa yang menjadi kekhawatiran.
Dan kita betul-betul menuju persatuan ya ke depan di tengah perbedaan yang kita rasakan hari ini.
dan juga sebagai bangsa yang beragam
Terima kasih banyak Buya Syafi'i, terima kasih. Minal aidin wal faizin.
Sekali lagi Buya, selamat Hari Raya Idul Fitri. Terima kasih.
Terima kasih juga Romo Frans sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Mudah-mudahan apa yang menjadi.
Masukan dan juga tadi apa yang dijelaskan oleh Buya dan juga Romo bisa betul-betul kita resapi.
Sebagai sebuah bangsa agar kemudian momentum Idul Fitri ini bisa digunakan sebagai awal untuk persatuan Indonesia di tengah beragam perbedaan.
Kami akan segera kembali saat lagi dengan informasi lain dan juga nanti akan ada Gomudik Update bersama dengan rekan saya.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.